Malam tahun baru dalam penanggalan Jawa.
Sangat bermakna bagi Keraton Surakarta Hadiningrat.
Sebagai pusat kekuasaan dan kebudayaan Jawa.
Keraton menggelar prosesi kejawen.
Untuk merawat warisan leluhur.
Lelaku berdiam diri.
Dan kirap pusaka dijalankan pada pergantian tahun.
Tradisi ini lazim dikenal sebagai.
Kirap Pusaka Satu Suro.
kisah kisah yang terjadi di jawa tengah
Dipimpin tetua adat bernama.
Ki Gede Solo. Pada masa kejayaan Kerajaan Nusantara, Kerajaan Mataram di Kartosuro runtuh. Raja Mataram ketika itu, Sultan Agung,
Kemudian mencari tempat baru untuk mendirikan kerajaannya.
Lokasi yang dipilih antara lain.
Desa Solo, Sonosewu, dan Kadipolo.
Singkat cerita, dipilihlah Desa Solo.
Menjadi calon lokasi setelah Kartosuro runtuh.
Kemudian dibangunlah dari desa Solo tadi.
Oleh Sinuhun Pakubuwono.
Itu diberi ganti untung yang banyak sekali.
Lokasinya dipilih menjadi calon keraton yang baru.
Kemudian singkat cerita dibangunlah 1743-44 itu keraton ini.
Kemudian terjadi peristiwa Boyong Kedaton dari Kartosuro ke Desa Solo.
Setelah itu Sinuwun Pakubuwono kedua berdiri di Bangsal Pangrawit.
Paring pangandikan, bersabda, bertitah bahwa.
Desa Solo namanya saya ganti menjadi Surakarta Hadiningrat.
Lestantun artinya abadi, lestari.
Artinya nama Surakarta itu muncul pada tahun 17 Februari 17.
sejak berdiri pada seribu tujuh ratus empat puluh lima

Keraton Surakarta menjadi pusat pengelolaan kerajaan.
Selama
200 tahun.
Sampai Indonesia merdeka.
Dan Surakarta menjadi bagian dari

Setelah menjadi bagian dari negara Indonesia.
Keberadaan kerajaan di Nusantara tetap diapresiasi sebagai pelestari adat.
Keraton Surakarta pun dipertahankan dan dijunjung sebagai living heritage.
Living heritage adalah selain di situ ada
Tangible.
Heritage bangunan.
Bangunan yang memiliki makna filosofis, simbolis, edukatif, yang bernilai tinggi.
Di situ juga ada seni, tradisi, adat istiadat, tata cara upacara, kearifan lokal.
Dan hal-hal yang sifatnya masih bersifat historis kultural.
Itu tetap dipertahankan.
Memang menjadi komitmen.
Kultural akan dipertahankan sampai akhir zaman.
Sistem yang digunakan Keraton Surakarta sudah sangat maju dalam berbagai bidang.
Bahkan sebagai kerajaan besar.
Keraton Surakarta terbuka terhadap berbagai kebudayaan dari luar.
Hal inilah yang menyebabkan terjadinya akulturasi budaya besar besaran di Surakarta.
Termasuk sistem penangkalan Jawa.
Akulturasi penanggalan ini menjadi latar belakang kesamaan awal tahun baru dalam kalender Jawa dan Hijriah.
Keraton Surakarta Hadiningrat.
Tidak hanya bermakna sekedar megahnya sebuah istana atau wibawanya seorang raja.
Inilah living heritage, pemangku adat, sekaligus simbol.
Keyakinan, kepatuhan, dan juga kekuatan adat, budaya bahkan tradisi.
Dan tradisi yang menjadi bagian penting bagi Keraton Surakarta dan masyarakat Surakarta.
Adalah malam satu Suro, Kirap Pusaka.
Dan tradisi ini dilakukan setiap tahun.
Rutin sebagai refleksi kekuatan rakyat dan kepatuhan terhadap adat.
persiapan menjelang peringatan malam satu suro dilakukan serentak
Bagi atas dua kategori. Yang pertama, anon-anon atau abdi yang berada di luar keraton dan tersebar di seluruh Indonesia, bahkan dunia. Abdi anon-anon berjumlah ribuan orang. Mereka mendapat gelar.
Keraton, tetapi tidak wajib bekerja untuk keraton. Namun, abdi dalem ini tetap memberi kontribusi kepada keraton, baik berupa tenaga maupun materi. Yang kedua, abdi garap.
Atau yang setiap hari mengabdi di bagian dalam keraton dan mendapat imbalan ala kadarnya. Sampai saat ini, jumlah abdi garap 480 orang yang berusia 10 sampai 90 tahun. Pak Mul adalah salah satu abdi dalem yang telah.
Tetapi keberkahan keratonlah yang dicari.
Saya tidak sekolah, tapi saya bisa totok saraf di mana letak orang itu sarafnya mati, saya bisa ngeraba dan bisa menghidupkan kembali dengan tradisional tangan.
Setelah di sini, tapi makanya sampai sekarang pun ya gaji sedikit tetap saya tekun di keraton itu.
Mungkin semua warga di Solo atau di sekitar Solo, di Jakarta pun di Surabaya banyak yang datang untuk menyaksikan.
Sebab di keraton termasuk Kebo Kiai Slamet, siapa yang tidak kepingin selamat di keraton itu.
Bapak punya minta berkahnya itu loh. Jadi orang Jawa yang penting berkahnya.
Latar belakang Pak Mul menjadi abdi dalam keraton juga tidak lepas dari keberadaan kerbau Kiai Slamet yang menjadi ikon pusaka Keraton Surakarta.
Kebo Bule atau Mahesa memang diyakini banyak pihak sebagai pusaka keraton, meskipun pada awalnya dulu kerbau-kerbau ini adalah hadiah dari Bupati Ponorogo untuk disembelih.
Nah, dulu Sinuhun Pakubuwono kedua waktu masih di Kartosuro itu terjadi pemberontakan yang namanya kaum Pacinan dipimpin oleh Mas Garendi.
Sinuwun Pakubuwono kedua sempat melarikan diri sampai Ponorogo.
Tapi di sana beliau menyusun kekuatan, akhirnya bisa merebut kembali Kartosuro, tapi sudah dalam keadaan rusak.
Akhirnya Sinuhun Pakubuwono kedua menghendaki pindah dari Kartosuro ke Desa Solo menjadi Surakarta.
Diningrat. Nah, Bupati Ponorogo mendengar.
Loh, kok Sinuwun Pakubuwono kedua berhasil naik tahta lagi di Surakarta.
Mereka tahu datang akan ada wilujengan selamatan, mengirim kerbau untuk disembelih dalam upacara selamatan wilujengan Nagari Maeso Lawung.
Itu pasti diadakan di hutan Krendowahono.
Nah, tetapi karena kerbau itu tidak hanya satu dan akhirnya berkembang biak.
Nah, akhirnya kita mau motong sendiri.
Itu tidak tega.
Akhirnya kita cari kerbau dari luar, yang itu berkembang biak sampai banyak, sudah ada yang mati.
Kebo Bule dipertahankan keraton karena memiliki tiga makna penting kehidupan.
Pertama, kerbau adalah lambang petani atau masyarakat kecil yang memiliki kekuatan besar.
Kedua, kerbau merupakan lambang penolak bala.
Dan ketiga, lambang kebodohan.
Dalam beberapa tradisi, kepala kerbau harus dikubur seperti layaknya sifat bodoh yang mesti ditinggalkan jika manusia ingin berhasil.
Adapun kesibukan di dapur keraton dimulai pada awal pekan.
Para abdi dalem memasak makanan untuk sesaji pusaka yang akan dikirap.
Sesaji dimasak di Gondoroso atau dapur khusus sejak 3 hari sebelum kirap.
Sesaji dibuat oleh 10 abdi dalam setiap hari, sejak pagi hingga menjelang pagi lagi.
Pada pagi hari, paket sesaji dijemput dan ditandu ke lokasi pusaka di dalam keraton.
Peringatan Malam Satu Suro.
Merupakan tradisi penting bagi Keraton Surakarta.
Karena itu, persiapan dilakukan sebaik mungkin.
Jadi tahun Jawa itu hasil usaha Kanjeng Sultan Agung Prabu Hanyokrokusumo yang menciptakan tahun Jawa.
Oleh sebab itu, setiap tanggal 1 Suro.
Tidak beda seperti tanggal 1 Januari.
Tetapi penyambutannya sangat berbeda.
Kalau Januari kan hura-hura.
Kalau satu Suro nanti kita menyambutnya dengan cara meditasi.
Itu untuk introspeksi diri.
Sekitar pukul 7 malam menjelang kirap pusaka.
Tamu keraton mulai berdatangan.
Dan setiap tamu yang memasuki keraton.
Diwajibkan mengenakan pakaian adat.
Beskap dan kebaya berwarna hitam.
Yang dipadu dengan kain batik coklat.
Menjadi simbol persamaan.
Keanggunan sekaligus kepatuhan.
Sebagai pemangku budaya.
Keraton menjaga beberapa kewibawaannya.
Dengan cara-cara tertentu.
Misalnya adalah saat atau jelang acara kirap pusaka.
Malam 1 Suro nanti malam.
Setiap tamu undangan ataupun masyarakat.
Yang akan masuk ke dalam keraton.
Atau lingkungan keraton.
Diwajibkan menggunakan pakaian adat seperti ini.
Ini adalah cara keraton untuk menunjukkan.
Bahwa keraton masih menjunjung tinggi nilai luhur.
Yang diwariskan para leluhur sampai saat ini.
Allahumma sholli wa sallim.
Allahumma sholli wa sallim ala.
Sholli wa sallim ala.
Sholli wa sallim ala.
Malam Satu Suro berlangsung sakral di lingkungan Keraton Surakarta.
Di pelataran pendopo keraton.
mengalami perangai yang berlaku
Salawat Nabi dan doa yang dipanjatkan para ulama.
Pengajian ini merupakan haul atau peringatan wafatnya Pakubuwono ke-10.
Yang kebetulan jatuh pada satu Suro.
Perayaan Malam Satu Suro pernah dihentikan pada masa pendudukan Jepang.
Kembali digelar pada masa Pakubuwono ke-12.
Sebelum kirap dilaksanakan.
Para pembawa dan pengiring pusaka bersiap di sekitar keraton.
mereka adalah pembawa dan pengiring pusaka bersiap di sekitar keraton
Mereka adalah para abdi dalem yang telah disumpah.
Dan memiliki akses khusus ke tempat pusaka keraton.
Petugas yang nanti akan membawa pusaka itu dipanggil satu persatu.
Ya, ada ratusan nanti jumlahnya.
Karena kami merencanakan ada 9 pusaka.
Nanti kita panggil satu persatu.
Naik ke.
Parasdya.
Itu antara Pendopo Sasono Sewoko dengan Dalem Ageng.
Kita persiapan di sana lengkap.
Kita beri tanda.
Kalungan rangkaian bunga melati.
Dan sumping Gajah Nguling dikenakan.
Setelah itu semua dipakai lengkap.
Baru pusaka itu satu persatu keluar dari Dalem Ageng.
Yang nanti dipimpin langsung oleh Kanjeng Gusti.
Beliau sebagai kondang.
Kondang itu PLT.
PLT pelaksana tugas karena Sinuwun sendiri saat ini tidak mungkin keluar.
Karena sedang dalam kondisi sakit.
Setelah pusaka dibawa dari Dalem Ageng.
Para pembawa pusaka berjalan beriringan menuju keluar keraton.
Di tengah suasana takzim.
Beberapa tamu sesekali mengabadikan momen ini.
Dengan kamera atau telepon seluler.
Namun, aktivitas ini tidak boleh dilakukan saat pusaka dikirap.
Prosesinya kirab pusoko nanti semua petugas harus bersikap semedi.
Tidak boleh bicara, tidak boleh mainan HP.
Dan tidak boleh gojek-gojek di dalam perjalanan itu.
Menjelang pukul 12 malam.
Kebo Bule telah dibawa ke depan pintu Kamandungan.
Kirap belum dimulai.
Tetapi ratusan orang telah memadati pintu.
Sesaat sebelum kirap digelar.
Beberapa orang berebut sisa makanan kebo bule.
Yang diyakini bisa mendatangkan berkah.
Satu persatu pusaka.
Dikeluarkan dari keraton.
Diiringi ratusan abdi dalem.
Tujuh ekor kerbau pusaka juga mulai digiring.
Berjalan keluar dari keraton.
Kirap malam satu suro pun dimulai.
Ya memang Keraton Surakarta itu gini, Mas.
Yang dinamakan Keraton Surakarta itu.
Tidak hanya di dalam ini saja.
Itu dimulai dari Gapuro Gladak sampai Gapuro Gading.
Itu semua perjalanan hidup ada makna filosofinya.
Batu perjalanan manusia untuk menuju ke akhir.
Jadi orang akan menuju ke akhir itu pasti dengan harapan husnul khotimah.
Dengan harapan sempurna.
Oleh sebab itu.
Semua upacara ditata.
Dipersiapkan dengan sempurna mungkin.
Berangkat dari gerbang Kamandungan.
Rombongan kirap berjalan menyusuri lingkungan keraton.
Selama kirap berlangsung.
Para pembawa pusaka dan pengiring melakoni ritual mbisu.
Atau tidak berbicara.
Dan tidak melakukan aktivitas hura-hura sebagai simbol introspeksi.
Barisan kirap dipagari obor.
Yang dibawa oleh beberapa abdi dalem.
Sementara itu, ribuan orang berbaris di sepanjang jalur kirap.
Mereka bersiap berebut.
Jika tiba-tiba Kebo Bule buang kotoran di tengah kirap.
Untuk dibawa pulang.
Menurut kepercayaan masyarakat sekitar.
Kotoran kebo bule yang sedang melakukan kirap.
Dapat menyuburkan lahan pertanian.
Kirap pusaka dilakukan sepanjang sekitar 7 km.
Iring-iringan kirap bertolak dari keraton pukul 12 malam.
Dan kembali memasuki lingkungan keraton sekitar pukul 3 dini hari.
Kirab Pusaka Malam Satu Suro telah mulai memasuki kembali lingkungan Keraton Surakarta.
Pusaka Kiai Slamet atau Kebo Bule.
Akan dikembalikan ke kandangnya di alun-alun selatan.
Sementara pusaka lainnya akan dikembalikan ke ruangan khusus di dalam Keraton Surakarta.
Dan inilah puncak perayaan atau peringatan Malam Satu Suro di Keraton Surakarta.
Di lingkungan Surakarta.
Yang berlangsung secara sakral dan hikmat.
Begitu rombongan kirap memasuki keraton.
Pembawa pusaka akan langsung menuju Dalem Ageng.
Untuk mengembalikan pusaka.
Telah selesai mengikuti kirap pusaka malam satu Suro di Keraton Surakarta.
Kirap pusaka bukan hanya milik Keraton Surakarta.
Tetapi menjadi kebanggaan masyarakat Jawa dan bangsa Indonesia.